Terima kasih Anda masih bersama kami.
PT Kereta Api Indonesia menambah jadwal perjalanan kereta api Argo Parahyangan.
Dengan menggunakan rangkaian kereta barunya.
Gerbong baru tersebut merupakan regenerasi dari interior lama hingga tampak elegan.
Sementara itu, pusat logistik Briket dibentuk untuk membuka akses penyediaan bahan baku impor.
Bagi para pengusaha kecil menengah.
Berikut Kilas Jawa Barat selengkapnya.
PT Kereta Api Indonesia meluncurkan rangkaian kereta baru di Stasiun Kereta Api Bandung.
Kereta api Argo Parahyangan jurusan Jakarta, Bandung dan sebaliknya ini terus melonjak peminatnya.
Rangkaian kereta baru Argo Parahyangan dengan interior mewah dilengkapi dengan kursi dan meja yang lebih elegan.
Selain itu, terdapat dua toilet duduk di setiap gerbongnya, restorasi dan musola.
Serta fasilitas lainnya demi kenyamanan penumpang.
Kapasitasnya 811 berarti sekitar 400 orang. 811 itu 8 eksekutif.

Peningkatannya pasti kami ingin adanya peningkatan.
Dan yang keduanya adalah pelayanan serta keselamatan.
Karena dengan kereta baru pasti tingkat keselamatannya lebih bagus.
Dan pelayanannya pasti juga lebih bagus.
Penambahan jadwal pun dilakukan PT KAI.
Sebelumnya PT KAI setiap hari.
Harinya melayani 18 perjalanan di hari biasa dan 22 perjalanan di akhir pekan.
Kini, di hari kerja, jadwal perjalanan menjadi 24 perjalanan dan 28 perjalanan setiap akhir pekan.
Pusat logistik Briket khusus di bidang tekstil yang berada di Padalarang, Kabupaten Bandung Barat,
Dibentuk oleh Dirjen Bea Cukai Wilayah Jawa Barat.
Dan Kantor Pengawasan dan Pelayanan Bea Cukai.
Bekerja sama dengan importir dan pengusaha industri kecil menengah.
Hal ini dilakukan.
Karena para pelaku usaha tekstil dan produk tekstil dan garmen.
Kesulitan mendapatkan bahan baku karena diperoleh melalui impor borongan.
Harapan kita tentunya Direktorat Jenderal Bea Cukai dengan fasilitas fiskal yang diberikan melalui PLB.
Akan dapat membantu IKM ketersediaan bahan baku.
Dengan harga yang terjangkau dan cepat, dekat dengan lokasi mereka.
Sehingga tentunya ini akan membantu mereka dalam rangka memproduksi barang.
Yang bisa bersaing dan mempunyai nilai lebih.
Dengan adanya pusat logistik berikat di bidang tekstil ini,
Diharapkan biaya produksi industri kecil menengah bisa dipangkas.
Serta memudahkan ketersediaan bahan baku.